Khusus atau keberatan dari saksi?
Difotokopikan aja, Mbak Melki ya.
Teman-teman operator silahkan ditayangkan.
Alat kerjanya untuk yang PPLN ya.
PPLN yang bekerja untuk pemilu 2000.
Ada 128 PPLN, 127 PPLN sudah kita lakukan rekapitulasi.
Sekarang gilirannya atau pada saatnya untuk rekapitulasi.
Hasil pemungutan suara ulang di Kuala Lumpur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Sebagaimana tadi yang telah disampaikan oleh Ketua KPU RI.
Baiklah, saya akan membacakan berita acara dan sertifikat rekapitulasi.
Hasil penghitungan perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dari PPLN Kuala Lumpur. Ini Presiden.
Jumlah pemilih dalam daftar pemilih tetap.
B. Pengguna hak pilih.
Jumlah pengguna hak pilih dalam pemilih tetap atau DPT.
2, 9. Perempuan 1.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tetap.
Ini bukti emang PPL-nya KW.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tambahan atau DPTB.
Jumlah pengguna hak pilih dalam Daftar Pemilih Khusus atau DPK.
Jumlah pengguna hak pilih (B.1 + B.2 + B.
Angka 2 Romawi data penggunaan surat suara.
Jumlah surat suara yang diterima, termasuk surat suara cadangan 2% dari DPT.
Jumlah surat suara yang digunakan.
Jumlah surat suara dikembalikan oleh pemilih karena rusak atau keliru coblos
Jumlah surat suara yang tidak digunakan atau tidak terpakai, termasuk sisa surat suara cadangan.
Romawi. Data pemilih disabilitas.
Jumlah seluruh pemilih disabilitas yang menggunakan
Hak pilih, laki-laki 3, perempuan 2, jumlah 5.
Romawi 4. Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Romawi, data suara sah dan tidak sah.
A. Jumlah seluruh suara sah.
B. Jumlah suara tidak sah
C. Jumlah seluruh suara sah dan tidak sah.
(V).
Demikianlah pembacaan formulir model D hasil PPLN untuk Pemilu Presiden dan Wakil Presiden.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.